Dan untuk mengantisipasi kepadatan arus lalu lintas saat aksi 31 Maret ini,
Di kawasan Monumen Nasional, pihak kepolisian telah menerapkan skenario pengalihan lalu lintas.
Dan berikut ini skenario pengalihan arus lalu lintas.
Arus lalu lintas dari Jalan Hayam Wuruk menuju ke Jalan Majapahit dialihkan ke kiri menuju Jalan Juanda.
Sementara itu dari arah lapangan Banteng menuju Jalan Veteran bisa dialihkan ke Jalan Pos.
Dari arah Cikini menuju ke Ridwan Rais dialihkan ke kanan menuju Jalan Kwitang Raya, dan opsi lain, arus lalu lintas dari Jalan Kwitang dipaksa putar balik kembali ke Jalan Kwitang Raya. Sementara itu arus lalu lintas dari Jalan Kebon Sirih dipaksa lurus ke Jalan Kwitang Raya.
Arus dari Jalan Jenderal Sudirman menuju ke Jalan Medan Merdeka Barat dialihkan ke Jalan Kebon Sirih atau Tanah Abang.
Dan dari Jalan Abdul Muiz dipaksa lurus ke Jalan Harmoni maupun Fahrudin.
Lalu lintas dari Abdul Muiz menuju ke Jalan Museum dipaksa lurus ke Jalan Fahrudin.
Demikian pula sebaliknya.